Tak hanya orang dewasa, bagi anak-anak belajar melukis dan membuat keramik nampaknya jadi aktivitas menarik.
Kegiatan ini pun diramu oleh sebuah studio seni di Jakarta, yakni Bartega Studio, menjadi sebuah peluang bisnis.
Salah satu co-founder studio seni ini bercerita, ide awalnya ia dan teman-temannya ingin menciptakan sebuah ruang produktif untuk melestarikan kecintaannya pada dunia seni lukis.
Dan terbentuklah pengalaman melukis bersama dalam sebuah grup.
Dengan sejumlah pilihan kelas dalam durasi waktu 2 hingga 3 jam di akhir pekan, bisnis mengajar seni lukis ini pun disambut antusias.
Belum ada penyedia jasa yang menyediakan aktivitas di mana pesertanya dapat melakukan kegiatan.
Kegiatan karya atau seni, tapi kebanyakan yang ada itu di market saat itu kegiatan-kegiatan yang konsumtif.
Jadi pengen banget ngasih space di mana kita bisa bersama-sama dengan teman-teman yang lain melakukan kegiatan yang sama.
Tak jauh berbeda dengan Bartega Studio, bisnis lain yang berjalan dengan konsep membuka kelas workshop adalah Kandura Studio.
Berdasarkan hobi sang pemilik, di tempat ini Anda bisa mempelajari.
Cara membuat keramik.
Sejumlah kelas yang ditawarkan ada pemula dan ahli.
Untuk kelas pemula, Anda akan belajar melukis keramik dan membuat keramik dengan tangan tanpa bantuan alat.
Sementara untuk kelas ahli, Anda diajarkan membuat keramik menggunakan meja putar serta penerapan teknik cetak cor.
Usai menimba ilmu di Kandura Studio, para peserta diharapkan bisa membuka peluang bisnis usaha keramik sendiri.
Ada sih ya beberapa ya. Dulu bahkan ada yang apa desainer dari Perancis bahkan.
Dia memang ke Indonesia keliling, salah satunya di sini itu selama semingguan lah.
Jadi dia bikin modelnya, cetakannya, sampai dia akhirnya nyetak desainnya sendiri itu juga ada.
Sementara salah satu orang tua peserta mengaku selain mengisi waktu luang, kelas belajar dan bermain ini dapat meningkatkan kecerdasan anak-anak.
Jadi sebenarnya anak-anak yang minta, mereka suka, mereka pengen belajar soal pottery.
Aku berharap ya mereka bisa belajar untuk basic pottery.
Terus ini kan bagian dari arts juga, bagian dari terapi sensori juga, jadi bagus juga buat anak-anak.
Jadi, bisnis tak selalu melulu didasari dengan permintaan pasar.
Anda juga bisa mulai membangun bisnis dari hobi dan kecintaan pribadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.